Laura, ini apa?
Aku nggak tahu, Pak.
Aku sih kayaknya nggak naruh apa-apa di situ.
Aku nggak tahu ada kantong plastik situ.
Satu, dua, tiga.
Kodok. Wah, enak banget sih tidur sini.
Mana kasurnya empuk lagi.
Ya, bisa betah nih gue di sini.
Non, saya disuruh nyonya nganterin baju ini buat ganti biar nggak bau katanya.
Wah, bagus banget sih bajunya.
Keren banget sih.
Ini benar untuk saya?
Kalau gitu, sekarang tolong kamu bikinin saya air panas.
Terus itu buat saya mandi.
Terus tolong bikinkan saya jus jeruk.
Nggak pakai gula ya.
Terus, oh ya.
Minta dalamnya ada telurnya.
Telurnya setengah matang ya.
Nggak boleh pakai mateng.
Harus setengah matang ya.
Terus kalau bisa kamu juga bikinin saya sesuatu yang enak deh.
Loh, memangnya Nem nggak puasa toh?
Ini pasti karena goncangan di kepala gue.
Saya puasa ya?
Ya puasa, masa gak puasa?
Iya, puasa ya.
Aduh, gimana sih? Non,
Pakai mijit segala.
Aduh, Mama, Papa di mana?
Kepalaku sakit.
Masih sakit kepalanya?
Aduh, kasihan pisan.
Orang sudah nggak apa-apa kok yo.
Cepetan, lo ambil.
Sabar dong, gue kan takut ketahuan.
Udah deh, nggak bakal ketahuan.
Lo ambil tuh kodok.
Curang banget sih lo. Kita kan takut sama kodok.
Gak deh, gue geli.
Gue gak mau.
Gue takut tangan gue yang mulus.
Nanti jadi budukan gara-gara kena kencing kodok.
Kalian gimana sih?
Jadi mesti gue nih yang turun tangan.
Iya, ya silakan.
Alah, cewek jayus kalian semua.
Sebenarnya sih gue takut.
Nih, pesanan lo.
Ternyata kalian bisa diandelin ya.
Cewek-cewek borju bisa juga nangkep kodok.
sampai jumpa teman teman
ini tuh buat kamu
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sekarang saatnya kita kasih kejutan buat cewek kuman.
Ntar ada guru, simpan.
Sekarang kumpulkan tugas kalian.
Mila, tolong bantu Bapak kumpulin tugas teman-teman.
Untung aku udah kerjain semuanya, terus aku bawa semuanya lagi.
Oh my gosh, kertasnya di mana?
Ini Pak tugasnya.
Laura, kamu dengar nggak?
Yang ada kerjaan aku hilang semua.
Kamu memang pemalas.
Sekarang kamu Bapak hukum mengerjakan tugas.
Berdiri, kerjakan tugas di depan.
Kalau sampai istirahat belum kelar,
Kamu nggak akan boleh istirahat.
Aku mau terima hukumannya.
Tis kayak talas Bogor kali ya, berdiri terus.
Siapa yang menyuruh kalian ketawa?
Kalian mau dihukum juga?
Thank God udah selesai.
Aku tuh baru aja selesai.
Ya udah, lain kali nggak boleh begini ya.
Oh, kakinya pegel banget.
Nih gue pijit, ya lagi pegel kan.
Supaya nggak pegel nih.
Pelan-pelan dong, keras-keras banget.
Aku kan pacar kamu yang baik dong.
Panti pijat pindah ke sekolah nih, Pak.
Eh, lu ngomong macem-macem gue beri juga lu.
Ngomongin gue sih lo.
Geli banget gue liat dia.
Nanti dia bakal gue bikin gak bisa ketawa lagi.
Hari ini Bapak akan mengadakan razia.
Kalau kedapatan membawa barang-barang yang tidak ada hubungannya dalam pelajaran.
Akan diberi hukuman.
Duh, sialan pakai dirahsia segala sih.
Ayo anak-anak maju ke depan.
Tinggalkan tas kalian di meja masing-masing.
Kan lu yang gendut.
Aduh, kalau resep makanan gue.
Diambil gimana, Ki?
Otak lu tuh makanan mulu.
Eh, kalau misalnya kita menghayal nih ya, wah.
Puasa kita tuh tetap berlanjut.
Pom Pom, kok buku masak kue, Pom?
Laura, ini apa?
Aku nggak tahu, Pak.
Aku sih kayaknya nggak naruh apa-apa di situ.
Aku nggak tahu ada kantong plastik situ.
Satu, dua, tiga.
Kayaknya lama deh Laura.
Aku nungguin Laura sampai selesai.
Kasian deh lu.
Mending kita pulang aja yuk.
Udah gak ada gurunya kok.
Pulang aja duluan.
Gue masih lama.
Nah, tuh kan.
Ki, kalau kamu mau pulang, pulang duluan aja deh.
Aku nungguin Laura sampai selesai.
Udah duluan.
Gue bisa pulang sendiri kok.
Ya udah deh.
Semua udah pergi nih.
Kita pulang aja yuk.
Aku belum selesai.
Yaudah, gue tungguin deh.
Dalam satu hari udah dua kali kena hukuman.
Mungkin emang takdir lo kali ya jadi cewek paling sial.
Ini bulan puasa.
Jangan cari dosa.
Gua kasih dosa baru tahu lo.
Glenn, kalau mau dapat pahala,
Mending lo pulang bareng gue aja ya.
Lu gak usah nungguin si Laura cewek kuman itu.
Eh, Italian food, denger ya.
Gue mendingan di sini nungguin Laura sampai maghrib.
Daripada malu.
Si cewek kuman ini bukan cuma ngerebut bokap gue.
Gue kepret juga lu.